Memasuki hari kedua kampanye, calon wakil presiden Maruf Amin menerima kunjungan beberapa tokoh dan
Pemuka agama di kediamannya di Jalan Situbondo Menteng, Jakarta Pusat. Maruf bertemu sejumlah
Pemuka agama dan organisasi Majelis Taklim. Dari pertemuan itu dibahas beberapa kegiatan yang akan
Mengundang Maruf Amin sebagai pembicara sebagai bentuk dukungan kepada pasangan Jokowi Maruf Amin.
Dalam pemilihan presiden mendatang, sementara Maruf Amin meminta doa restu untuk berhijrah.
Dari jalur kultural ke struktural karena dirinya dipinang menjadi cawapres Jokowi.
Sementara itu cawapres nomor urut 2 hari ini mengawali kampanye di Kota Tangerang, Sandiaga.
Dan Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan melakukan silaturahmi ke pengurus wilayah Muhammadiyah.
Jawa Tengah di kantor Jalan Singosari, Semarang. Dalam kunjungannya, Sandiaga meminta kalangan
Muhammadiyah untuk memilih pemimpin negara yang dapat memperbaiki perekonomian bangsa dan negara.
Indonesia saat ini.
Sandiaga juga meminta Muhammadiyah untuk netral meski selama ini aspirasi politik kalangan
Muhammadiyah terarah pada Partai Amanat Nasional yang menjadi partai pengusung pasangan capres.
Cawapres nomor urut 2 yakni Prabowo Subianto dan Sandiaga Uno.